Hamba datang kembali, Kanda Prabu.
Semua pasukan kita bergerak menuju Pajajaran.
Atau sebelum matahari terbit.
Apa kalian siap?
Satu hal yang lebih penting lagi.
Jangan beri kesempatan Siliwangi.
Atau pasukannya mempersiapkan diri.
Serangan ini kita lakukan secara tiba-tiba.
Kita lakukan penyerangan dari empat penjuru.
Apa kalian mengerti?
Akan bergerak dari arah selatan.
Akan bergerak dari arah barat.
Akan bergerak dari arah utara.
Dan pasukan selanjutnya.
Aku yang pimpin sendiri.
Akan bergerak dari arah timur istana.
Dengar kalian semua.
Saat kokok ayam pertama.
Dan langsung kita menyerang ke jantung istana Pajajaran.
Mereka sudah mulai bergerak.
Benar, Gusti Prabu.
Hamba sudah mengirim telik sandi malam ini.
Sebelum matahari terbit.
Para telik sandi sudah ada di depan istana.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Mereka masuk ke wilayah Pajajaran.
Benar, Gusti Prabu.
Kalau sampai para pemberontak.
Tidak bisa dibayangkan.
Kehancuran seperti apa yang terjadi?
Pajajaran, Gusti Prabu.
Untuk mencegah para pemberontak.
Nyaris tidak ada waktu lagi.
Kirim pasukan sekarang juga.
Dan persulit pergerakan mereka.
Sendika Gusti Prabu.
Sendika Gusti Prabu.
Titah Gusti Prabu.
Kami akan laksanakan.
Aku
Kalian harus siap-siap.
Kita harus menjaga Pajajaran ini.
Aku.

Aku.

Aku akan menang.
Mana tuh? Udah nyampe lagi kerajaan.
Eh, maneh mah nu leutik-leutik ieu.
Aduh, ini siapa sih, nggak kenal juga.
Tahu kayaknya dia diusir sama istrinya.
Lihat bawa gembolan.
Jangan menyepelekan gembolan saya.
Ini isinya naon? Apa? Anak orok. Ih, uluh, uluh, aya aya wae. Kamu teh kemarin ngapain?
Heh, saya juga disuruh Gusti Prabu ke sini, jauh-jauh dari Panjalu.
Aku menghadap ayahanda.
Putraku, kau sudah kembali dari Japura.
Aku sudah bertemu dengan Rai Kian Santang.
Tetapi kami terpisah, Ayahanda.
Mengejar Rai Kian Santang.
Dan ia ingin hendak membunuhnya.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Berubah menjadi kasar, Ayahanda.
Ia memiliki ajian Brajamusti.
iya memiliki ajian berajem musti
Jagat Dewa Batara.
Ajian itu akan merubah perilaku manusia.
Jika orang yang mempelajari.
Tidak dengan bimbingan yang benar.
Lalu di mana raimu?
Rara Santang.
Aku menghadap Ayahanda Prabu.
Aku datang kemari tidak sendiri.
Dengan siapa putriku?
Dengan Ibunda Ratu.
Di mana ibundamu Kentering Manik? Ibunda sedang berada.
Di gerbang istana, Ayahanda. Hamba datang kembali.
Selamat datang, Dinda Kentring Manik.